Setiap akhir pekan, wahana Feeding Time di Kebun Binatang Surabaya adalah saat yang paling ditunggu oleh pengunjung.
Mereka bisa memberikan makan hewan berkuku belah seperti jerapah dan watusi dengan diawasi pawang.
Tapi mulai 27 Mei yang lalu, pengelola Kebun Binatang Surabaya atau KBS menghentikan sementara wahana tersebut sebagai antisipasi merebaknya penyakit mulut dan kuku.
Selain itu, wahana interaktif lain seperti tunggang gajah atau unta juga dihentikan sementara.
Pemberian vitamin tambahan pada hewan-hewan berkuku belah menurut Humas KBS juga dilakukan agar hewan tidak rentan pada penyakit.
Ini salah satu upaya kami untuk mengurangi resiko bersentuhan satwa dengan pengunjung.
Karena program-program tunggang satwa, kemudian feeding time satwa ini.
Akan memacu orang untuk lebih dekat dengan satwa.
Kami khawatir bisa membawa carrier untuk virus PMK.
Infonya PMK ini kan penyakit yang tidak bisa menular dari hewan ke manusia.
Cuma kami antisipasi mungkin pembawa virus.
Karena pengunjung KBS berasal dari beberapa daerah.
Di Jawa Timur.
Pada hari Sabtu dan Minggu, jumlah pengunjung KBS bisa mencapai 15.000 orang per hari.
Sejumlah pengunjung mengaku bisa memahami alasan penghentian sementara wahana feeding time dan Tunggang Satwa.
Buat mereka, melihat aneka satwa di dalam kandang saja sudah merupakan hiburan tersendiri.
Kasih makan hewan, ada interaksi gitu.
iya kasih makan
iya kasih makan
iya kasih makan
Sekarang ada wabah penyakit apa itu?
Mulut dan kuku ya? Iya.
Jadi sekarang jaga jarak lah sama hewan-hewan yang bisa.
Kalau feeding time nggak ada, nggak apa-apa.
Nggak apa-apa, Kak.
Iya, antisipasi.
Aja, Pak.
Ya menurut saya sih emang itu lebih baik untuk hewannya.
Karena kan kalau pengunjung itu kan tidak tahu aturan pemberian makan yang baik dan benar seperti selayaknya pawangnya.
Jadi lebih baik memang pawangnya aja yang ngasih langsung makan.
Ke hewan-hewan itu daripada kita nanti ketular juga kan karena ketidaktahuan kita sebagai pengunjung itu.
Ya lihat-lihat aja sebenarnya udah seneng sih kita.
Karena hiburan juga kan ngeliatin mereka.
Kebun Binatang Surabaya memiliki koleksi hampir 2.200 satwa dari 212 spesies.
Sekitar 900 satwa di antaranya adalah hewan berkuku belah atau berkuku genap yang berjumlah 2 atau 4.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya.